Percayalah pada hati kecil Bapak.
Mana yang terbaik buat Bapak.
Kedabra. Terima kasih, Pak Hendra.
Penyanyi kenamaan kita.
Wah, Susan Carmelia, Kak.
Aduh, Sila seneng banget sama Susan.
Anak-anak, sekarang sudah jam 12.
Waktunya kita makan siang.
Menu kita spesial hari ini.
Coba ke sini yang tertib ya.
Satu-satu menuju ke sini.
Cepetan ya, nanti keburu habis makanannya. Iya, udah. Duluan, duluan, duluan aja ya. Siapa sih? Surprise! Topan? Topan, kok kamu bisa di sini sih? Kenapa? Kamu kaget? Ini semua tuh dari kamu. Ya udah jangan nangis gitu dong. Enggak. Enggak, aku tuh cuman kaget. Kok kamu tuh bisa ngelakuin semua ini buat aku sih, Pan?
Ya, aku nggak tega ngeliat kamu di sini, Ken.
Boleh dong sekali-kali ngibur kamu.
Ya, walaupun kamu di sini kelihatannya senang-senang aja.
Tapi kan palingnya aku bisa ngibur teman-teman kamu yang lain juga.
Kamu tau gak sih, Pan?
Ini tuh bener-bener surprise buat aku.
Ada penyanyi, pesulap, makanan yang enak-enak.
Dan ternyata kamu tuh ngelakuinnya bukan cuma buat aku doang, Pan.
Untuk teman-teman yang lainnya.
Semuanya tuh pasti mahal kan?
Kalau semua aku nggak kuat, Ken.
Ya ada lah teman-teman aku yang bentuk bakti sosial yang nolong orang susah.
Ya kalau aku pikir-pikir.
Kenapa aku nggak bantu penjara anak-anak aja?
Makasih ya, Pan ya.
Sama-sama, Ken.
Makasih ya, Pan.
Hari ini aku tuh bener-bener seneng banget.
Aduh, Ken, kamu tuh harus ngomong berapa kali sih terima kasih sama aku?
Pokoknya aku juga ikut seneng kalau kamu tuh seneng.
Aku pamit dulu ya, Ken.
Pokoknya kamu jangan nakal.
Jaga diri baik-baik sini ya.
Pokoknya aku akan bantu kamu supaya keluar dari penjara ini.
Pak Rudi, saya hanya bisa bilang, percayalah pada hati kecil Bapak.
Mana yang terbaik buat Bapak, buat Candy, dan buat semuanya.
Orang pasti akan merasa tersiksa, Pak.
Kalau terus-terusan merasa bersalah.
Hidupku pasti nggak tenang.
Kalau aku enak-enakan di luar.
Aku tahu Candy malah di penjara.
Selamat tinggal ya, Vi.
Ikut Ibu ke ruang kepala.
Ada yang mau ketemu.
Bukannya waktu berkunjung udah lewat ya?
Ini kan udah tengah malam, Bu.
Udah, kamu jangan banyak tanya.
Eh, jangan-jangan Topan.
Eh, tapi masa sih?
Tapi mungkin aja.
Jangan-jangan Dokter Iwan.
Mau kasih kabar soal ibunya Sila.
Mudah-mudahan sih kabar baik.
Jangan-jangan Tante Inge.
Mungkin aja dia udah berubah pikiran.
Dan mau bebasin aku.
Bapak ini mau bicara denganmu.
Sehat walafiat.
Masih dirawat di rumah sakit.
Terima kasih, Candy. Ah.
Oh iya, terus.
Om sekarang dalam rangka apa?
Jenguk Sila ke sini.
Bapak ingin menyampaikan sesuatu padamu.
Saya minta satu permohonan.
Apa itu, Pak?
Dan saya juga mau mengaku.
Saya adalah salah seorang.
Dan saya menegaskan.
Kalau Candy ini.
Tidak terlibat dalam masalah ini.
Tolong bebaskan Candy.
Kepala.
Jangan percaya sama omongan Om Rudi.
Om Rudi itu bohong.
Ibu Om Rudi itu nggak pernah terlibat dalam kasus apa pun.
Apa yang Bapak katakan itu memang benar adanya?
Bapak tahu konsekuensinya nggak?
Kalau Bapak yang katakan tadi itu benar,
Bapak bisa masuk penjara.
Ini saya lakukan dengan sesungguhnya.
Dan memang sayalah yang melakukannya.
Om Rudi. Saya percaya.
Bahwa Bapak tidak bohong pada saya.
Tapi Bapak harus ditahan di sini dulu.
Dan saya akan memproses berkas Bapak besok.
Nanti gimana?
Om. Bu Kepala, Bu.
Jangan percaya sama omongannya Om Rudi.
Om Rudi itu semuanya bohong, ada yang benar.
Om Rizky itu gak jahat, Bu Kepala.
Saya nggak tahu.
Bagaimana saya harus membalas semua kebaikan kamu, Candy?
Istri saya jadi tertolong.
Kamu dipenjara gara-gara saya.
Hati saya jadi berontak.
Saya selalu merasa bersalah.
Mari kita ke ruang pemeriksaan.
Tolong antarkan Candy ke ruangannya.
Terima kasih, Candy.